Di pertengahan tahun 90-an, Nike Ardilla, seorang musisi muda berbakat, harus berpulang setelah mengalami kecelakaan tragis di lokasi ini.
Namun hingga kini karyanya masih dikenang dan tentu juga sosoknya.
Tenar di usia belia, mati di usia muda.
Nike Ardilla mendapat sebutan Santo Musik Pop Indonesia oleh seorang pengajar bidang kebudayaan Australian National University.
Sejak usia belia namanya tenar di dunia tarik suara.
Salah satunya berkat dukungan keluarga yang melihat bakat sang putri bungsu memancar sedari kanak-kanak.
Menentukan sikapku, tiada tempat mengadu.
Dari usia 5 tahun, dia sudah memperlihatkan potensi dia sebagai
Nyanyi ya, dia ada bakat untuk nyanyi.
10 tahun ketemulah sama almarhum Denny Sabri.
Dan di situ akhirnya ditarik langsung dipertemukan dengan Kang Deddy Dores.
Seberkas Sinar menjadi album perdana Nike yang kala itu masih berusia.
albumnya berikutnya nika ardila seorang musisi muda berpulang setelah mengalami kecelakaan tragis di lokasi ini

Kesuksesan berlanjut pada album kedua, Bintang Kehidupan.
Mencetak angka penjualan 2 juta keping, album ini menjadi jalan bagi Nike ke lini bisnis keartisan lainnya.
Tak hanya menjadi bintang industri musik, Nike pun memasuki dunia model dan seni peran.
Gaya berpakaian dan potongan rambut Nike Ardilla pun sempat menjadi tren fashion kala itu.
Jadi dia stylish rock, tapi dikolaborasikan dengan feminim.
Dia di match gitu loh.
Coba lihat dengan penampilan-penampilan dia yang ada.
Dari mulai
Itu sudah memperlihatkan bahwa.
Ini gaya, gue pengen bikin satu trendsetter gitu.
Selepas kepergian Nike, sebuah museum berbentuk replika kamarnya dibangun.
Sejumlah koleksi pun dipajang.
Mulai dari foto, clipping artikel, beragam pakaian dan aksesori.
Serta sepatu terakhir yang ia kenakan saat mengalami kecelakaan yang merenggut nyawanya.
Museum ini pun menjadi labuhan para fans yang merindukan sosoknya.
Sinar sang idola tak lekang dimakan zaman, bahkan hingga 2 dekade kepergiannya.
Maka untuk urusan ketenaran dan kesuksesan berkarya,
Serta menggait hati para penggemar, Nike Ardilla rasanya menduduki peringkat pertama.
Kinanti Munggareni, Bandung, Jawa Barat.